Doyan makan makanan gurih bersantan?
Kalau tidak dikontrol bisa memicu penyakit jantung atau stroke.
Tapi ada nih kedai opor unik yang tidak pakai santan di kawasan Cipete, Jakarta Selatan loh.
Wah, apa bisa mengimbangi kenikmatan opor bersantan?
Jadi bumbu dasarnya bawang merah dan bawang putih halus, lalu kuah opor diramu dari serai.
Lengkuas, gula merah, dan asam jawa.
Nah, yang unik santannya diolah dari kelapa sangrai atau serundeng.
Ini ciri khas yang dipertahankan sejak kedai legend ini buka di tahun 1973 supaya mengurangi asupan lemak.
Anda wajib cicip bersama sambal hijau yang diberi cuka.
Cukanya dibuat dari fermentasi kelapa.
Apa, jadi aman buat maag.
Saran lainnya untuk meminimalisir resiko kolesterol adalah mengolahnya bersama plant stanol seperti kembang kol, tomat, nanas, gandum, nasi merah, kacang-kacangan.
Plant stanol bekerja mencegah kolesterol terserap oleh

Seperti menu tongseng kedai Pak Kadir yang berkonsep kaki lima di kawasan Cideng, Jakarta Pusat ini.
namun perlu diingat bagi yang beresiko kolesterol tinggi tetap atur pola makan ya
Namun perlu diingat, bagi yang beresiko kolesterol tinggi, tetap atur pola makan ya.
Karena jika konsumsi berlebih, resiko tetap selalu ada.

Himawan Amri, Jakarta.